Kamu kan sudah Tante anggap sebagai putri Tante sendiri.
Kamu juga nganggep tante sebagai pengganti ibu kamu.
Jadi tante harus kenal sama papanya dokter Panji itu.
Ya ampun Tante, aku rasa nggak perlu deh.
Soalnya dokter Panji juga nggak mungkin suka sama aku.
Tante nggak mau tahu ah. Pokoknya kamu harus janji.
Kenalin Tante sama papa angkatnya Dokter Panji ya.
Maaf, maaf Pak Riza, tadi saya seperti melihat.
Tunangan saya yang.
Udahlah, udahlah, dokter.
Dokter nggak usah jelasin apa-apa lagi.
Lebih baik saya pergi.
Ada di dekat kamu tuh selalu bikin aku sial.
Saya nggak sengaja memukul Pak Riza.
Iya, nggak apa-apa kok, dokter.
Jantung saya deg-degan lagi, Dok.
Ini bahaya nggak ya?
Iya, justru saya datang ke sini buat ngecek jantung kamu.
Udah.
Jadi keadaan saya gimana, dokter?
Sejauh ini keadaannya stabil.
Tapi kamu ingat, Aida.
Kamu harus menjaga jantung kamu dengan baik.
Supaya bisa terus berdetak di badan kamu.
Insya Allah, dokter.
Saya mau kamu bisa lebih menjaga emosi kamu, Aida.
Kamu gak boleh terlalu sedih.
Dan juga nggak boleh terlalu senang.
Karena itu akan berpengaruh terhadap jantung kamu yang baru ini.
Nggak boleh terlalu sedih dan terlalu senang maksudnya gimana, dokter?
Intinya, tidak boleh ada pergolakan emosi secara drastis.
Karena itu akan sangat berpengaruh kepada jantung kamu yang baru ini.
Kondisi emosi kamu dalam keadaan yang stabil.
Iya dokter, saya janji.
Makasih ya, dokter.
Menurut Tante, Dokter Panji suka sama aku?
Ya nggak mungkin lah, Tante.
Dokter Panji itu cinta banget sama tunangannya yang baru aja meninggal.
Perhatian dokter Panji ke kamu itu.
Lebih dari sekedar perhatian dokter kepada pasiennya.
Tante tahu itu.
Kalaupun kamu berjodoh sama dokter Panji.
Tante bakalan ikut tante seneng.
Daripada sama Aksan.
Oh ya, ngomong-ngomong, kamu sudah pernah ketemu sama keluarganya?
Udah, Tante. Keluarganya Dokter Panji semuanya baik banget sama Aida.
Walaupun sebenarnya dokter Panji itu bukan anak kandung.
Oh, Dokter Panji itu anak angkat.
Dia musuh Tante.
Hampir aja aku keceplosan lagi.
Kalau sampai Tante Nena tahu.
Om Surya itu adalah musuh besarnya.
Nanti semuanya pasti malah tambah kacau.
Aku nggak bisa kasih tahu Tante Nena.
Kalau papa angkatnya Dokter Panji adalah Om Surya.
Yang aku lihat di fotonya Tante Nena itu.
Ya gitulah Tante pokoknya.
Tapi kamu harus kenalin tante sama papa angkatnya itu ya.
Kamu kan sudah Tante anggap sebagai putri Tante sendiri.
Kamu juga nganggep tante sebagai pengganti ibu kamu.

Jadi tante harus kenal sama papanya dokter Panji itu.
Ya ampun, Tante.
Aku rasa nggak perlu deh.
Soalnya dokter Panji juga nggak mungkin suka sama aku.
Tante nggak mau tahu ah.
Kenalin Tante sama papa angkatnya Dokter Panji.
Aku harus melihat kain pembungkus bayang.
Pada Dara untuk memastikannya. Astagfirullahaladzim, kain pembungkus ini motifnya sama dengan kain pembungkus bayi Lila.